Untuk meningkatkan pelayanan menghadapi arus mudik 2017, PT KAI melakukan perubahan sistem persinyalan di lintas Cakung dengan Cikarang dini hari tadi.
Koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan di Stasiun Cakung, Jakarta Timur.
Selamat pagi Victor, apakah perjalanan kereta api terganggu pagi ini karena adanya perubahan sistem persinyalan?
Ya, selamat pagi Punce. Betul sekali hari ini PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 1 Jakarta memang sudah mengganti sistem persinyalan.
Dari sistem yang lama yaitu solid state interlocking yang sudah digunakan PT Kereta Api Indonesia sejak tahun 1994 diganti dengan sistem persinyalan yang baru.
Yaitu K-5B Kyosan buatan Jepang.
Pengerjaan penggantian sistem persinyalan yang baru ini dikerjakan kurang lebih selama 4 jam.
Sejak pukul 00 waktu Indonesia Barat Rabu dini hari tadi hingga pukul 4 pagi begitu.
Dan selama 4 jam itu juga pastinya mempengaruhi perjalanan kereta api.
Namun yang paling besar dampaknya dirasakan adalah untuk perjalanan kereta api jarak jauh.
Karena saya mendapatkan informasi secara langsung dari PT Kereta Api Indonesia bahwa ada sejumlah perjalanan kereta api jarak jauh.
Yang sempat mengalami keterlambatan.
Di antaranya kereta api yang berasal dari daerah-daerah di Jawa Timur, Jawa Tengah, kemudian Jawa Barat yang menuju DKI Jakarta.
Kurang lebih ada yang terlambat masih dalam hitungan puluhan menit, ada yang sampai 1 jam begitu.
Dan untuk mengetahui seperti apakah pergantian sistem persinyalan yang baru yang diterapkan oleh PT KAI.
Daerah Operasional 1 Jakarta ini. Saat ini telah hadir bersama saya Bapak Suprapto sebagai Senior Manager.
Humas PT KAI Daop 1 Jakarta. Selamat pagi, Pak Suprapto.
Saya langsung saja bercaranya, mungkin Punce di studio juga penasaran, pemirsa di rumah juga penasaran.
Seperti apa sih sinyal baru yang diterapkan oleh PT KAI di empat stasiun ini?
Ya, terima kasih. Ini dalam rangka kita menghadapi masa angkutan Lebaran ya.
PT KAI Daop 1 Jakarta terus berbenah.
Salah satunya di dalam sistem persinyalan.
Kita hari ini, tadi dini hari, kita mengganti sistem SSI yang sudah beroperasi sejak 90.
Jadi umurnya sudah 23 tahun ya. Jadi cukup udah lama, harus diganti dengan sistem yang baru.
Sistemnya dari Jepang, namanya Kyosan.
Diharapkan dengan pergantian sistem yang terbaru ini, perjalanan kereta api yang total di wilayah PT KAI Daop 1 Jakarta itu jumlahnya kurang lebih 1.200 perjalanan perharinya.
Ini bisa lebih lancar, lebih terjamin keamanannya.
Adapun yang signifikan di sistem persinyalan yang baru ini yaitu adanya petak blok yang lebih banyak ya dibandingkan dengan sistem yang sebelumnya.
Jadi kereta api tidak harus menunggu sampai stasiun berikutnya, tapi cukup ketika kereta api yang di depannya masuk ke petak blok di depannya, ini sudah bisa berangkat kembali.
Tentunya akan lebih mempercepat dan memperlancar perjalanan kereta api yang runut dari arah belakangnya.
Kelebihan yang lain mungkin, Pak?
Kelebihan lainnya dari faktor safety ya.
Di mana modul-modul yang sebelumnya itu kita tempatkan di lapangan.
Jadi kalau kita lihat di perjalanan kereta api itu ada box-box lemari besi di lapangan.
Itu dengan sistem yang baru ini tidak ada lagi.
Nantinya modul-modul ini kita kumpulkan satu bangunan yang safety keamanannya.
Terima kasih banyak Pak Suprato, selamat bertugas kembali.
Saya ingin mengajak Anda, Punce dan juga pemirsa melihat modul sistem persinyalan yang sudah ditanam atau dipasang dalam sebuah gedung.
Ini adalah gedungnya.
Di sebelah yang saya tunjuk ini adalah gedung tempat penyimpanan modul sistem persinyalan yang baru.
Kyosan dari Jepang yang sudah dipasang oleh PT KAI begitu.
Perbedaannya memang cukup signifikan secara fisik.
Sistem persinyalan ini untuk sistem SSI, memang kalau Anda pernah melihat di perlintasan kereta api.
Di pinggir rel kereta api ada kotak-kotak.
Nah, itulah modul sistem yang lama.
Nah, sistem yang baru tidak ada lagi kotak-kotak di pinggir rel kereta api.
Atas dasar keamanan.
Karena riskan juga untuk dirusak dan dicuri oleh orang yang tidak bertanggung.
Jawab, maka modul akan disimpan di dalam gedung.
Dan gedung-gedung ini ada di masing-masing stasiun.
Ada 4 gedung di Stasiun Cakung, Stasiun Bekasi, Tambun, dan Cikarang.
Sementara untuk kelebihan lainnya adalah tentang percepatan waktu perjalanan kereta api.
Seperti yang Bapak Suprapto tadi saya jelaskan, saya ingin mengulang kembali sehingga menjadi lebih sederhana lagi.
Kalau Anda pernah melihat petak blok di perlintasan kereta api.
Ini ditambah juga dengan hadirnya sistem persinyaliran baru.
Sehingga penangkapan dan penerimaan sinyal yang dikirim begitu dari gedung sistem persinyalan tadi bisa lebih cepat.
Contohnya, sinyal itu sama seperti telepon seluler, Punce.
Kalau kita dekat dengan pemancar maka sinyalnya lebih kuat.
Misalkan petak blok itu dipasang di kilometer 1, kemudian sebelumnya hanya kemudian petak blok ada di kilometer 5.
Petak blok kemudian ditambah di kilometer 3 dan kilometer 4.
Ini berarti nanti sistem penerimaan sinyal dan pengiriman sinyal jauh lebih cepat.
Sehingga nanti tanda atau
Lampu hijau untuk kereta api bisa masuk ke stasiun atau untuk melintas lebih cepat.
Dan Bapak Suprapto juga secara langsung menjelaskan bahwa efisiensi waktu yang diharapkan nantinya akan tercapai.
Dengan penggantian sistem persinyalan yang baru ini dengan menggunakan sistem K5B dari Kyosan Jepang.
Ini bisa menghemat waktu perjalanan kereta api kurang lebih 10 hingga 15 menit.
Ini tentu kabar gembira bagi Anda juga pemirsa di rumah.
Yang nantinya akan menggunakan jasa angkutan kereta api.
Untuk arus mudik dan arus balik Lebaran 2017 nanti, Punce.
Ya baik, terima kasih Victor Pangaribuan atas laporan Anda.